Aksi terorisme dan isu radikalisme agama masih menjadi tantangan berat bagi para penegak hukum, khususnya kepolisian Indonesia.
Berbagai cara dilakukan untuk menangkal berkembangnya paham radikalisme.
Pendekatan persuasif seperti sholat subuh berjamaah adalah salah satunya. Suara azan berkumandang di Masjid Baiturrahman, Kota Bangka. Tidak hanya warga setempat, petugas kepolisian pun ikut bersiap menunaikan ibadah sholat.
Berbaur dengan warga untuk melakukan pendekatan secara personal sebagai upaya menangkal berkembangnya paham radikal.
Tak jarang, salah satu anggota memberikan tausiah tentang bahaya radikalisme dalam beragama.
Bahkan di Masjid Al-Iman Kota Pangkal Pinang, Kapolda Babel, Syaiful Zahri sendiri yang memberikan ceramah tentang pentingnya kerukunan.
Saiful meminta masyarakat untuk tidak khawatir terhadap keberadaan personel kepolisian di masjid-masjid.
Selama ini ada perasaan apa?
Barrier antara polisi dan masyarakat.
Dengan forum kegiatan ini kita sama-sama bersilaturahmi dan dilanjutkan dengan acara ngopi bareng.
Di situlah untuk menghilangkan rasa kekhawatiran tersebut.
Sehingga masyarakat tidak ragu-ragu untuk menyampaikan informasi tentang situasi Kamtibmas yang berada di lingkungannya.
Meski awalnya sempat terkejut, jamaah pun menyambut baik.
Kehadiran para polisi di masjid.
Jemaah berharap semakin baiknya hubungan antara kepolisian dengan warga sekitar.
Ini untuk memperatkan silaturahmi, Pak, antara ulama dan umaroh ya.
Jadi inilah suatu momen yang sangat bagus bagi kami semuanya, masyarakat ini ya.
Jadi kita sudah bersinergi bersatu antara ulama dan umaroh itu.
Jadi tahu bahwa tugas ulama begini, tugas umroh begini.
Jadi kalau sudah menyatu, kita kan saling kenal mengenal.
Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta.
Kalau sudah kenal, sudah sayang, cinta kita semuanya sama Bapak ini, ya kan?
Selain berkeliling untuk sholat subuh berjamaah.
Kepolisian daerah Bangka Belitung rutin mengadakan penyuluhan di lapas narkoba.
Dan mendatangi pos kamling di malam hari.
Ari Fauzi, Bangka Belitung.